Sementara itu, 14 atlet paracycling Indonesia telah melakukan latihan di Jakarta.
Sebagai bagian dari persiapan tampil di Asian Para Games 2018.
Meski ditargetkan meraih dua medali perunggu,
Cabang olahraga paracycling diharapkan dapat memberikan kejutan dan melebihi target yang diberikan.
Tim para cycling Indonesia sudah menggelar pelatnas di Solo sejak bulan Januari 2018.
Namun untuk adaptasi terhadap venue pertandingan cabur para cycling,
Tim Indonesia telah berlatih di sirkuit Sentul sejak tanggal 24 September lalu.
Bagi atlet yang akan turun di nomor road,
Latihan di sirkuit Sentul menjadi penting untuk menghafal kondisi lintasan.
Yang penting kita latihan di sini itu untuk menghafalkan tikungan yang ada di Sentul.
Terus mana titik dalamnya, sehingga kita bisa mengoptimalkan dengan jarak yang sependek mungkin.
Seminimal mungkin tanpa harus melebar, jadi buang waktu banyak.
untuk latihan di sentul
Di sini ya senang juga lah dapat bisa mengecek rutenya di sini.
Untuk pertandingannya nanti yang kita perlukan yang itu biar bisa menguasai venue-nya dulu.
Selain di sirkuit Sentul, latihan untuk atlet yang akan turun di nomor trek juga dilakukan di Velodrome Rawamangun.
Dua atlet Indonesia, Nikade Karyadewi dan M. Fadli,
Diharapkan akan dapat menyumbangkan medali bagi Indonesia di ASEAN Para Games 2018.
Memperebutkan 27 medali emas.
Para cycling akan memulai pertandingan pada tanggal 8 dan 9 Oktober di sirkuit Sentul untuk nomor road.
Sementara nomor track akan berlangsung tanggal 11 hingga 13 Oktober di Velodrome Rawamangun.
Erlangga Wisnuaji, Sentul.
Salah satu atlet paracycling andalan Indonesia adalah Ni Kadek Karya Dewi.
Menderita polio sejak berumur 7 tahun, Dewi baru mengenal olahraga paracycling selama 1 tahun terakhir.
Dan sudah mampu merebut dua medali emas pada Asian Para Games 2017.
Di Kuala Lumpur, Malaysia.
Turun di kategori handbike di Asian Para Games 2018 di Jakarta.
Wanita berusia 39 tahun ini kembali diharapkan dapat menyumbangkan medali bagi kontingen Merah Putih.
Nama saya Ni Kadek Karya Dewi, saya atlet paracycling Indonesia.
Pertama kali ikut rugby, saya kedua pernah juga ikut basket, basket kursi roda. Setelah itu baru handcycling. Iya, handcycling.
Nggak tahu kenapa saya merasa nyaman aja di sini, di cycling ini.
Saat belum mengerti gear-gearnya itu yang kesulitannya, kalau tanjakan gimana, kalau turunan gimana gitu.
Proses belajarnya itulah waktu pertama kali belajarnya saya itu mau ke Asian Para Games Malaysia kemarin.
Tapi waktu itu belum menguasai banget belum. Yang sekarang telah latihan di Solo ini ya.
Baru lah bisa menguasai, oh ternyata kalau tanjakan seberapa harus gearnya dinaikkan atau diturunkan.
Bisa mengibarkan bendera merah putih sampai saya pengen nangis.
Itu sih yang paling berkesan pertama kali.
Kesulitannya juga ada sih pas waktu melalui jalan-jalan yang agak kasarnya di situ.
Kesulitannya pas senangnya udah mau masuk finish itu ngabisin tenaga benar-benar ya.
Ya di situlah, di situ senangnya akhirnya menang.
Lingkungan saya semua nggak ada yang.
Apa ngucilin saya ataupun membedakan dengan fisik saya.
Makanya saya itu merasa percaya diri aja karena semua yang mendampingi.
Keluarga maupun teman-teman saya nggak ada yang membedakan saya dengan keadaan seperti ini.
Sampai sekarang dukungan mereka selalu.